Akibat tidak bisa lagi menampung lonjakan kendaraan arus mudik,
Rest area di kilometer 207A ruas tol Palikanci di Cirebon, Jawa Barat.
Terpaksa diberlakukan buka tutup pada Minggu sore.
Upaya buka tutup ini sudah dimulai sejak Minggu siang.
Oleh petugas Satlantas Polres Cirebon Kota dan petugas Jasa Marga Tol Palikanci.
Petugas terpaksa melakukan penutupan di jalur masuk rest area ini.
Lantaran area parkir di dalam rest area sudah penuh, bahkan sudah melebihi kapasitas.
Sejak Minggu siang hingga sore, penutupan sudah dua kali dilakukan.
Masing-masing selama setengah jam atau lebih.
Polisi mengarahkan kendaraan menuju rest area selanjutnya di kilometer 228.
Sementara untuk kendaraan yang akan mengisi bahan bakar juga diarahkan.
Agar keluar sementara di Tol Kanci dan bisa kembali masuk ke tol.
Dengan adanya penutupan ini, sejumlah kendaraan sempat memarkirkan kendaraannya.
Di sisi jalan tol yang berdekatan.
Dengan rest area.
Petugas pun terpaksa meminta kendaraan tersebut untuk segera kembali jalan.
Lantaran dikhawatirkan akan mengganggu arus lalu lintas.
Kita sudah memperlakukan dua kali penutupan untuk rest area.
Dan juga kami menyarankan bagi pemudik untuk mengisi BBM di rest area selanjutnya.
Yaitu di kilometer 220.
Ini dilakukan secara buka tutup ya?
Ya, kita akan berlakukan buka tutup memang apabila memang terjadi kepadatan.
Karena memang biasanya di sini terjadi kepadatannya.
Yaitu jam pada saat menjelang sholat zuhur, asar, kemudian menjelang buka puasa.
Buka tutup ini juga rencananya akan terus dilakukan dengan menyesuaikan.
Kondisi arus mudik dan jumlah kendaraan yang masuk di rest area tersebut.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.